Aku bisa digerakin, tapi kenapa kaki aku?
Aku panggil dokter dulu ya, Pak.
Kita pengen nanyain sesuatu hal sama Betul sekali.
Nanyain apaan lagi? Aduh, gue mau ke kelas.
Pagi-pagi benerin atap.
Cakep. Pantang pergi sebelum jawab.
Pertanyaan yang pertama.
Darren. Kemarin malam lo ke mana?
Emang bener gue itu semalam di rumah.
Bukannya kita nggak percaya.
Tapi yang kita percaya.
Kalau kemarin malam lo keluar bawa mobil lo berwarna merah.
Ya udah bodo amat.
Kalau kalian nggak percaya ya udah.
Pertanyaan yang kedua.
Apa nama bengkel tempat lo benerin mobil?
Ya, bengkel mobil.
Masa bengkel sepeda sih?
Nenek-nenek ganti kulit juga tahu.
Masa iya dukun beranak.
Maksudnya nama bengkelnya apa?
Ya emangnya kenapa kalian mau bayarin kalau misalkan tahu bengkelnya apa?
Deh, kasih tahu.
Bella, mendingan lo jawab sekarang.
Ini kita ngomong baik-baik.
kita gak mau pakai kasaran atau kekerasan dan sebagainya
beneran gak pakai penindasan disini
Ih, kalian gak jelas banget udah.
Jawab, jawab. Itu jangan.
Umar, masa saya nggak dibolehin masuk ke kelas sama mereka semua? Wah, bener nggak? Wah, parah nih. Wah, ini namanya fitnah. Ih.
wah ini namanya pijak
Ngapain kalian tidak bolehin Bella masuk kelas?
5 menit lagi bel masuk berbunyi.
Ngapain kalian masih di sini?
Iya, Pak. Ya.
Dokter, bagaimana putri saya?
Operasi berjalan lancar.
Dokter, jadi adik saya selamat, dok.
Radang pada ususnya sudah kami atasi.
Dan sejauh ini kondisi pasien stabil.
Tapi kita mesti tunggu dia siuman dulu.
Terima kasih, dokter.
Kalau begitu, kami pamit dulu.
Terima kasih banyak.
terima kasih dokter
Terima kasih ya atas segala bantuan kamu.
Tapi ini semua berkat kita lah.
Kok kamu ada di sini?
Emangnya aku nggak boleh datang sini?
Aku kan kangen sama kamu.
Kangen sama calon buati kita.
Maaf Mas, aku mau pergi.
Aku mau ke rumahnya Mas Andika.
Ini apa-apaan sih?
Kamu tuh gak waras ya?
Kamu yang gak waras.
Udah dibuang sama Andika.
Masih aja ngejar-ngejar Andika.
Mana harga diri kamu sebagai perempuan?
Terserah Mas kamu ngomong apa.
Yang pasti aku sangat mencintai Mas Andika.
Dan aku akan berjuang memperbaiki semuanya.
Aku minta kamu jangan pergi ke sana.
Kamu gak berhak melarang aku, Mas.
Kalau kamu gak nurutin aku.
Aku akan sakiti Andika.
Kamu tuh kenapa sih, Mas?
Jadi kamu harus nurutin aku.
Tapi enggak deh, enggak gitu sakit kok.
Dasar kamu bener-bener gila, Mas.
dan kita gak dapat berbangunan sama istri kita
Saya mau cek kondisi Wulan.
Ini kenapa putri saya belum bangun juga?
Kapan anak saya akan sadar, dokter?
Kami masih akan terus memantau kondisi pasien Bapak.
Semoga secepatnya ada perkembangan.
Ke arah yang lebih baik lagi.
Sabar ya, Pak.
Saya permisi dulu ya, Pak.
terima kasih dokter
Ya, saya permisi dulu ya, Pak.
Jangan kamu bikin papa makin cemas.
Jangan sakit lagi ya.
Jangan tinggalin kakak sama papa.
Kaki aku gak bisa digerakin.
Karena kamu terlalu lama berbaring.
Jadi masih kaku.
Gak apa-apa kok, Lan, gak apa-apa ya.
Gagak Lain.
Aku sama sekali gak bisa gerakin kaki aku.
Tangan aku bisa digerakin.
coba dibuka dulu ya pak
Coba sekarang bisa digerakin nggak, Dek?
Aku.
Mending tapi kenapa?